Bapak dari tadi duduk di sini aja.
Iya, nungguin pedam merah.
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Orang yang suka narik iuran keamanan.
Memangnya di sini banyak copet?
Biasanya aman, tapi kemarin ada yang kecopetan.
Hati hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Terima kasih. Semoga selamat sampai tujuan.
Semua yang mau belanja saya ingetin.
Hati-hati bawa dompetnya, jangan sampai kecopetan.
Sukanta belum datang. Motornya nggak ada.
Kalau gitu, tolong kasih tahu Cemumun.
Kalau nggak sibuk, bikinin saya kopi.
Kang Gobang ada?
Tadi habis sarapan dia pamit.
Katanya mau ikhtiar cari kerjaan.
Cari kerjaan di mana?
Tadi saya tanya gitu, Kang Gobang jawab belum tahu.
Yang penting jalan dulu aja katanya.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Aku.
tidak ada yang tahu
Aku.
Aku
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Aku.
Aku
Aku.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Tasik, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik.
Semarang. Cirebon.
Mau berangkat kerja?
Kita udah lama gak ketemu.
Sekarang aku kerja.
Sabtu Minggu libur.
Weekend sama hari libur.
Justru aku lebih sibuk.
Tugas di pameran.
Kalau malam aku udah capek.
Pengennya istirahat aja.
Yaudah, gak apa-apa.
Teleponannya udah dulu ya.
Gak enak di angkot.
Biasa urusan percintaan.
Pacar kamu minta putus?
Bukan pacar, calon pacar.
Masa baru calon udah minta putus?
Memangnya dia minta apa?
Gak minta apa-apa.
Kamu kelihatannya sedih.
Sekarang dia sibuk kerja.
Gak punya waktu buat saya.
Di sini aja. Iya, nungguin.
Seperti kalau bapak yang beli.
Ya kan seharusnya memang beli.
Terus tukang parkirnya udah ganti.
Kalau yang waktu itu Neng mau bayar malah ditolak.
Ya kan memang harus bayar.
Oh iya, tadi Neng sempet takut.
Ada yang bilang ke Neng, ngingetin hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Memangnya di pasar ada yang nggak aman?
Tapi kemarin ada yang kecopetan.
Tapi kamu aman kan? Nggak kecopetan?
Barusan saya masak airnya dulu.
Biasanya Sukanta yang masak air buat bikin kopi.
Tapi Sukantanya nggak masuk.
Iya, barusan dia nelpon saya.
Izin gak masuk, anaknya sakit.
Saya permisi dulu.
Kasih tahu Murad.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar.
Jangan bikin malu.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang buat kebersihan dan keamanan.
Memangnya ada apa, Kang?
Kemarin ada yang kecopetan.
Mau ke kebun.
Mau nengok yang kerja.
Udah beberapa hari nggak ke sana.
Tadi Kang Mus nelpon.
Kasih tahu Murad.
Ingetin keponakannya yang kerja di pasar.
Dia kan mungut retribusi ke pedagang.
Buat kebersihan sama keamanan.
Tapi masa pasarnya nggak